Gagal, kita tidak percaya sama kita. Dia bilang tangkap.
Ini dia sebuah unggahan video dan foto viral di media sosial.
Yang menampilkan seekor bayi ikan hiu yang mirip dengan wajah manusia.
Ditemukan oleh nelayan di Kepulauan Rote, Nusa Tenggara Timur.
Video berdurasi 22 detik ini diunggah oleh akun Instagram.
@faktaindo pada Selasa lalu.
Dan terkait dengan hal tersebut, peneliti dari Pusat Oseanografi
Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia atau LIPI menjelaskan.
Bahwa ikan berwarna putih pucat yang memiliki mata dan wajah mirip manusia ini.
Bukanlah spesies baru.
Secara ilmiah, fenomena tersebut dikenal dengan sebutan
Cyclopia yang merupakan kelainan genetika.
Kasus Cyclopia ini tidak hanya terjadi pada ikan hiu,
Namun dapat terjadi juga pada hewan maupun tumbuhan lainnya.
Biasanya makhluk hidup yang dilahirkan dalam kondisi seperti ini tidak dapat bertahan lama. Itu sebetulnya tidak hanya ditemukan di hiu atau satwa saja, tetapi juga pada makhluk hidup yang lain seperti pada manusia dan juga tumbuhan. Nah, itu terjadi ketika pada saat dia berkembang di dalam tubuh atau rahim induknya, itu terjadi kegagalan, sehingga pada saat dilahirkan dia memiliki bentuk yang tidak lazim.